Mantan Perdana Menteri Malaysia, Najib Razak, memastikan dirinya tidak akan bepergian ke luar negeri setelah namanya dimasukkan dalam daftar hitam Departemen Imigrasi Malaysia.
Melalui akun Twitternya, Najib menyatakan akan menghormati arahan tersebut dan akan bersama keluarga dalam negara.
Dikutip cnnindonesia.com, Najib Razak bersama istrinya Rosmah Mansor akan menuju Indonesia dan mendarat di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta sekitar pukul 10 tadi.
Namun, Departemen Imigrasi Malaysia kemudian mengeluarkan keputusan pencekalan pada Najib.
Najib Razak diduga terlibat skandal korupsi One Malaysia Development Berhad dengan tuduhan penyalahgunaan dana sebesar 4,5 miliar dolar Amerika.
Sebelumnya, pemenang pemilu Malaysia.
Mahathir Mohamad bersumpah untuk menyelidiki skandal korupsi yang melibatkan Najib.
Sementara itu, Perdana Menteri Malaysia, Mahathir Mohamad mengaku dirinya lah yang berada di balik pencekalan Najib Razak pergi meninggalkan Malaysia.
Mahathir menyatakan pemerintahan baru Malaysia telah menemukan cukup bukti keterlibatan Najib Razak dalam skandal One Malaysia Development Berhad.
Najib diumumkan dicekal melalui akun Facebook Otoritas Imigrasi Malaysia.
Selain Najib, sang istri Datin Sri Rosmah Mansor juga ikut dicekal. Investors from inside and outside the country.
selain najib sang istri datin sri rosmah mansur juga ikut dicekal